Sementara warga Kampung Tugu, Jakarta Utara memiliki cara unik untuk menandai hari pergantian tahun.
Setiap 1 Januari warga Kampung Tugu merayakan Rabo Rabo, tradisi berusia hampir 3 abad ini.
Diwarnai dengan merdunya musik keroncong khas Tugu.
Selasa siang, sejumlah warga Kampung Tugu antusias menantikan perayaan Rabo-Rabo.
Yaitu sebuah tradisi turun-temurun yang biasa diadakan setiap 1 Januari.
Rabu-Rabu kali ini dimulai di rumah keluarga Kwiko, salah satu keluarga asli Kampung Tugu.
Untuk menandai hari pergantian tahun, warga Kampung Tugu memainkan musik keroncong.
Dari rumah keluarga Kwiko, keroncong dimainkan ke rumah-rumah tetangga.
Ya, sekilas perayaan Rabo-Rabo ini sama seperti dengan perayaan Lebaran ya.
Yang biasanya dirayakan oleh masyarakat.
Karena adanya momen bermaaf-maafan antar sesama tetangga. Namun yang membuat perayaan Rabo-Rabo ini berbeda.
Adalah karena adanya nyanyian musik keroncong yang membuat perayaan ini sangat ditunggu-tunggu.
Tidak hanya oleh masyarakat Tugu, namun juga oleh masyarakat yang berada di sekitarnya.
Dalam bahasa Portugis, rabo berarti ekor.
Sehingga rabo-rabo dalam Kriol Tugu diartikan sebagai
Setiap rumah yang dikunjungi wajib menyertakan setidaknya satu anggota keluarga.
Untuk melanjutkan perjalanan Rabo-Rabo.
Setelah rambu-rambu ini, pada tanggal 6 akan ada acara mandi-mandi.
Mandi-mandi itu dari mana-mana kumpul.
Setelah itu kita main coret-coretan.
Udah itu kita pesta-pesta.
Perayaan Rabo-Rabo diharapkan dapat mempererat tali silaturahmi masyarakat di Kampung Tugu.
Keceriaan menyanyikan keroncong dimaknai sebagai momen perdamaian penuh kasih.
Dalam menyongsong tahun yang baru.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.